Buah-buahan adalah jenis makanan dengan berjuta zat dan nutrisi. Dalam masa puasa, buah
Sebaiknya menjadi prioritas dalam daftar menu kita saat santap sahur. Tujuannya agar dapat
Melengkapi kebutuhan nutrisi tubuh selama sehari penuh. Nah, yang sahur itu karena dia makan utama.
Maka memang harus mengandung seluruh zat gizi yang dibutuhkan. Nah, untuk mendapatkan semua zat gizi.
Dibutuhkan, maka salah satu sumber untuk mikronutrien, terutama vitamin C, kemudian serat,
dan kemudian beberapa mikronutrien lain seperti beta karoten itu bisa diperoleh ketika kita
Memasukkan hidangan sayur, hidangan buah di dalam makanan kita. Namun, tidak semua jenis buah bisa.
Cocok dikonsumsi saat sahur. Utamakan buah yang mengandung serat tinggi untuk bisa memberi rasa.
Kenyang lebih lama seperti apel dan pir.
Juga punya kadar air yang tinggi untuk menjaga tubuh tetap terhidrasi.
Selain itu, buah dengan kandungan karbohidrat tinggi juga dibutuhkan sebagai sumber energi dalam.
Aktivitas selama berpuasa. Contohnya buah pisang dan pepaya. Hindari buah dengan kandungan asam dan
Gula tinggi seperti mangga, rambutan, durian, dan buah musiman lainnya karena dapat memicu
Gangguan pencernaan. Terutama dalam menghadapi pandemi COVID-19 ini.
Buah-buahan berperan penting dalam menjaga imunitas tubuh.
Itu sel-sel imunitas kita yang banyak sekali jumlahnya dan kemudian kerjanya juga ada.
Tahapan-tahapannya itu membutuhkan mikronutrien. Mikronutrien yang dibutuhkan itu ada beberapa, lebih.
Dari 5 mikronutrien yang berperan untuk imunitas. Nah, yang kita sebut saja tentang
Vitamin C. Vitamin C inilah yang punya kerja untuk mengeliminasi seluruh radikal bebas yang ada pada
Buah sebaiknya dimakan secara utuh dan tidak diolah menjadi jus. Buah harus dikunyah agar
Enzim pencernaan dapat berjalan baik dan glukosa pada buah bisa dilepas secara bertahap dalam tubuh.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.